Aplikasi bimbingan belajar terbesar di Indonesia mengadakan kompetisi antar siswa berprestasi.
Indonesia. Kompetisi ini digelar sebagai tempat aktualisasi diri bagi anak bangsa.
Sebanyak 110 siswa-siswi berprestasi yang terdiri dari 66 SMA dan 44 SMP yang dipilih berdasarkan.
Peringkat rata-rata sekolah dalam ujian nasional bertanding di ajang Ruangguru Champion 2019.
Kompetisi ini dilaksanakan dalam dua putaran. Putaran pertama, regional final yang dilaksanakan.
Pada 18 Agustus 2019 di Universitas Podomoro, Jakarta. Ya, belajar aja terus banyak.
Setelah tahap regional, peserta yang lolos akan memasuki national final untuk memperebutkan hadiah.
Juta rupiah untuk masing-masing jenjang SMP dan SMA.
Penonton juga dapat mendukung.
Finalis favorit mereka melalui aplikasi Ruangguru. Pemenang peserta favorit akan mendapatkan hadiah.
Berupa pentas seni sekolah yang akan dibiayai oleh Ruangguru. Harapannya nanti dari Ruangguru Champion.
Ini akan lahir idola-idola baru anak-anak Indonesia yang cerdas, yang berakhlak gitu ya.
Dan bisa jadi inspirasi buat anak-anak di Indonesia lainnya. Dengan adanya ajang Ruangguru Champion,
Bisa menjadi tempat aktualisasi diri bagi anak bangsa.
Ratih Aulia, Andi Angga.